Selanjutnya ada juga kabar bahagia yang datang.
Kalau yang ini sih kabar bahagia karena menikah ya.
Dari pasangan peraih medali emas olahraga wushu di gelaran Asian Games bulan Agustus yang lalu.
Ya, peraih medali emas Lindswell Kwok menggelar pesta pernikahannya bersama peraih medali perunggu Ahmad Hulaifi hari Minggu kemarin.
Momen bahagia terpancar.
Saat pasangan atlet wushu berprestasi, Lindswell Kwok dan Ahmad Hulaifi menggelar resepsi pernikahan.
Keduanya menggelar resepsi pernikahan di Hotel Ayana Mid Plaza, kawasan Sudirman, Jakarta Pusat.
Lokasi yang sama saat pasangan artis Raisya dan Hamish Daud menggelar resepsi pernikahan.
Sejumlah atlet, khususnya keluarga besar atlet wushu Indonesia, turut hadir dalam momen bahagia itu. Sejumlah artis, Ketua Umum.
Hingga Yusuf Mansur juga hadir untuk memberi doa restu kepada kedua mempelai.
Untuk Fulaifi dan Lindswell, semoga pernikahannya ini membawa berkah, membawa maslahat dan manfaat.
Sekaligus semoga nanti lahir generasi-generasi yang soleh, anak-anak yang soleh dan solihah.
Dan yang paling penting juga semoga nanti anak-anaknya Lindswell dan Hulaefi ini menjadi atlet wushu juga untuk melanjutkan perjuangan yang sudah dibangun oleh kedua orang tuanya.
Kita kan biasanya pakai palang pintu Betawi itu.
Ini pakai wushu, atlet-atlet anak-anak kecil, atlet bocah-bocah.
Beda dah emang kalau dua jagoan wushu itu.
Sebelumnya, Linsuel dan Hulaifi sempat mengantarkan langsung undangan pernikahan keduanya kepada Menpora Imam Nahrawi.
Momen kedatangan keduanya sempat menjadi perhatian publik usai diunggah dalam bentuk video ke akun Instagram Menpora.
Linsuel Kwok adalah sosok tak asing di dunia wusu tanah air.
Dirinya bahkan dijuluki Ratu Wushu Indonesia berkat berbagai prestasi tingkat dunia.
Salah satunya medali emas Asian Games sebagai prestasi terakhir sebelum dirinya memutuskan untuk pensiun.
Tak hanya Lindswell, Ahmad Hulaifi juga memiliki prestasi gemilang dalam cabang wushu.
Hulaifi meraih medali perunggu saat Asian Games 2008.
Pernikahan Lindswell dan Hulaifi menjadi salah satu pernikahan antar atlet berprestasi.
Seperti halnya pernikahan Iqbal Chandra Pratama.
Dan Sarah Triamonita yang juga sama-sama meraih medali emas di cabang silat saat perhelatan Asian Games 2018.